Tolong lindungilah ibu di mana pun dia berada saat ini.
Karena aku sungguh anaknya yang gak berguna.
Sampai sekarang aku belum juga berhasil menemukan jejak ibu.
Tolong bantu aku terus untuk menemukan ibu, ya Allah.
Supaya nanti kami bisa berkumpul kembali.
Lihat, Pak. Perempuan ini masih tidur. Kok bicaranya nggak di hadapan Bapak? Untung aja Bapak nggak dengar apa-apa. Enggak, Pak, tadi hanya ngomongin yang biasa lah, Pak, yang dulu-dulu katanya Aida nggak boleh kecapean, nggak boleh ngangkat yang berat-berat, gitu, Pak. Tapi tadi Bapak nggak sengaja dengar
Bilang katanya harus didiskusikan dulu dengan Bapak dan Bu Laras.
Masalah ya yang tadi Aida bilangin aja, Pak.
Jadi harus jaga kesehatan gitu.
Nggak boleh kecapean, nggak boleh ngangkat yang berat-berat.
Terus Aida harus ingetin itu lagi sama Bapak dan Bu Laras.
Kok aku merasa ada sesuatu yang disembunyikan sama Aida.
Kalau Bapak tahu Aida butuh donor jantung secepatnya.
Pasti Bapak akan makin terbeban.
Aida nggak mau makin ngebebanin Bapak.
Kamu tuh ke mana aja sih, kok lama banget?
Aku pikir kamu tuh mau nginep di sini.
Kamu juga ngapain di sini?
Keadaan Tania gimana?
Udah deh, kamu nggak usah banyak tanya soal Tania.
Dia udah pulang sama Oma.
Dan sekarang aku harus nganter kamu dan bapak kamu pulang ke rumah.
Eh, jangan senang dulu, jangan GR dulu ya.
Aku melakukan ini karena dipaksa Oma.
Sebenarnya aku juga nggak mau.
Siapa yang GR? Aku nggak GR kok.
Yaudah yuk jalan.
Kalau cerita Nia memang benar.
Aku harus cari tahu.
Yang mana anakku dengan Lila?
Kok dia ada di sini?
Tumben kamu udah pulang, San.
Karena kakak saya selalu cerita.
Bahwa ayahnya sudah meninggal.
Waktu kakak saya sedang mengandung.
Mas jangan terlalu bingung lama-lama.
Karena Mas masih punya tanggung jawab.
Seorang putra yang Mas tinggalkan selama ini.
Dia adalah putraku.
Dia darah dagingku dengan Lila.
Ya udah kamu makan dulu sana, Gi.
Akhirnya sebentar lagi nyampe juga ke tempat kamu.
Pasti kamu bilang kamu gak betah kan lama-lama deket sama aku.
Iya, tapi aku yang lebih nggak betah.
Aku yang lebih nggak betah.
Aku yang lebih nggak betah, aku.
Ih, terserah pokoknya.
Aku nggak betah deket kamu.
Tadi kamu di
Kamu.
Bukan begitu, Om.
Saya nggak pernah berniat untuk mempermainkan Indira, Om.
Saya itu benar-benar cinta sama dia, Om.
Kamu masih berani mengatakan mencintai putri saya?
Sementara kamu sedang bersama perempuan itu.
Saya punya hubungan dengan Mas Firman.
Pak, tolong dijaga mulutnya ya.
Jangan ikut campur.
Saya tidak heran kalau anak kamu itu.
Suka merebut kekasih orang.
Karena kamu juga begitu kan?
Apa kamu masih berusaha untuk merebut mantan istri saya?
Maksudnya apa, Pak?
Bapak jangan keterlaluan.
Saya sama sekali tidak punya niat seperti itu.
Terhadap mantan istri Bapak.
Kalau Bapak merasa seperti itu.
Bapak tanya sendiri pada istri Bapak.
Tolong jaga mulut Bapak.
Jangan nuduh saya sembarangan.
Tapi Om ngapain di daerah sini, Om?
Tolong lindungilah ibu di mana pun dia berada saat ini.
Karena aku sungguh anaknya yang gak berguna.
Sampai sekarang aku belum juga berhasil menemukan jejak ibu.
Tolong bantu aku terus untuk menemukan ibu, ya Allah.
Supaya nanti kami bisa berkumpul kembali.
Lihat, Pak. Perempuan ini masih tidur.
Bagus. Kamu harus jaga dia jangan sampai kabur.
Dan jangan juga dia itu mati karena kelaparan.
Saya nggak mau urusannya jadi panjang.
Kalau masalah itu jangan khawatir, Bang.
Tiap hari dia gue kasih makan sama minum.
Tapi maaf nih bang, dia gue kasih obat bius.
Masalahnya perempuan ini coba-coba mau.

Gak apa-apa. Yang paling penting jangan sampai kabur.
Nggak usah nanya lo.
Tugas lu itu jaga dia supaya jangan sampai kabur.
Apa rencana kamu untuk bisa merebut perusahaannya Bularas?
Aku sih masih harus banyak menyelidikinya lagi, Bang.
Kamu itu sangat lambat.
Kamu tahu, abang ini sudah ngerjain Aida.
Sebelum ngecek korban itu.
Terus kemudian bagaimana supaya jantungnya itu kuat lagi.
Kok Abang ngerjain dia sampai jantungnya kumat?
Kalau nanti dia kenapa-napa.
Gimana, Bang? Aku nggak mau.
Kalau sampai dia kenapa-napa.
Perempuan itu atau masih hidup?
Tapi pada suatu saat abang mau.
Ngerjain Aida lagi.
Biar mampus sekalian.
Aku nggak mau dia kenapa-napa, Bang.
Kok bisa jadi nggak tegaan sih sama Aida?
Baru pulang, Riza.
Lagi lihat-lihat tanaman itu.
Pada mati tukang kebunnya kayaknya males sekarang.
Enggak, cuma sendiri kok dari tadi.